Tentunya dari dalam negeri, proses pencarian korban perahu tenggelam hingga saat ini terus dilakukan oleh tim gabungan di Waduk Cirata, Purwakarta, Jawa Barat.
Tim terus melakukan penyisiran dan juga penyelaman dengan memperluas wilayah pencarian, namun belum membuahkan hasil.
Sementara akibat insiden kecelakaan perahu tenggelam, proses pencarian ini menjadi sorotan warga.
Ratusan warga mendatangi lokasi pencarian karena penasaran dengan proses pencarian.
Hingga hari keempat, proses pencarian keenam korban perahu tenggelam di Waduk Cirata Purwakarta, Jawa Barat terus dilakukan oleh tim gabungan dari Basarnas, TNI, Polri, Dishub, Damkar, dan sejumlah organisasi lainnya.
Tim masih melakukan pencarian dengan menyisir sekitar danau dan melakukan penyelaman.
Tim SAR gabungan kini memperluas lokasi pencarian dari titik perahu tenggelam.
Selain itu, tim juga melakukan pemeriksaan setiap jaring kolam apung karena ada kemungkinan korban tersangkut di jaring.
Namun hingga Minggu sore pencarian belum membuahkan hasil.
dan belum membuahkan hasil
Sementara pencarian oleh tim gabungan menjadi perhatian warga.
Setiap hari, di waktu sore, puluhan warga mengunjungi lokasi ini.
Kebanyakan mereka ingin mengetahui kondisi dan aktivitas petugas dalam mencari korban.
Tak jarang, warga pun berburu swafoto dengan pemandangan Waduk Cirata yang dipenuhi keramba atau kolam jaring apung.
Emang sengaja datang sini?
Kenapa? Saya mau.
Pengen lihat penasaran atau gimana? Iya, penasaran.
Sebelumnya pada hari Kamis lalu, sebuah perahu bargas bermuatan 15 orang tenggelam di perairan Waduk Cirata, Purwakarta, Jawa Barat.
Dari 15 orang selamat, sedangkan 6 orang lainnya masih belum ditemukan hingga sekarang.
Dian Firmansyah, Purwakarta.
Sementara itu, tim Basarnas menggunakan robot bawah air untuk membantu proses pencarian korban.
Namun robot canggih milik Basarnas ini belum mampu menembus keruhnya air di Waduk Cirata.
Hari kelima proses pencarian keenam korban tenggelam kembali dilanjutkan oleh tim SAR gabungan dari Basarnas, TNI, Polri, Dishub, Damkar, dan organisasi lainnya di Waduk Cirata, Manis, Purwakarta, Jawa Barat, Senin pagi.
Basarnas menggunakan robot bawah air atau Remotely Operated Vehicle atau ROV yang pernah digunakan sewaktu proses pencarian korban pesawat jatuh Air Asia di perairan Pangkalan Bun, Kalimantan Tengah tahun 2015 lalu.
Alat yang bermanuver di dalam air dengan dikendalikan oleh operator.
Dilengkapi dua kamera depan belakang dan lampu LED dan mampu melihat anomali di bawah air apabila dilihat ada tanda-tanda objek.
Alat ini mampu mencari hingga radius 60 meter dengan maksimal kedalaman 200 meter.
Namun setelah dilakukan percobaan pencarian di Waduk Cirata, alat ini belum mampu menembus keruhnya air di Waduk Cirata.
Alat yang baru dicoba hingga kedalaman 21 meter sudah tidak mampu melihat tanda-tanda apa pun.
Di layar monitor operator, nampak hitam tanpa ada cahaya meski lampu LED sudah digunakan.
Menurut Kepala Basarnas Jawa Barat,
Pihaknya akan melakukan kembali pencarian menggunakan alat canggih ini dengan metode lain berdasarkan evaluasi sebelumnya.
ROV, istilahnya robot di bawah air.
Ya, fungsinya untuk mendeteksi benda-benda yang ada di bawah air.
Kerjanya dia menggunakan pakai sinar logam detektor yang akan mendeteksi benda-benda yang ada di bawah.
Proses pencarian korban perahu tenggelam masih terkendala dengan.
Kondisi air keruh yang diduga disebabkan banyaknya limbah pakan ikan dan banyaknya eceng gondok.
Dian Firmansyah, Purwakarta.
kondisi air keruh yang diduga disebabkan banyaknya limbah pakan ikan dan banyaknya eceng gondok